Diduga mabuk saat berkendara, seorang pengendara motor di Nganjuk tewas terlindas minibus akibat terjatuh.
Sementara itu di Ponorogo, sebuah mobil hilang kendali dan terjun ke sungai akibat melaju kencang.
Pedagang tauge dan tempe ini rusak parah setelah terjun ke dalam sungai sedalam 2 meter.
Di jalan provinsi penghubung antara Ponorogo dengan Pacitan, tepatnya di Desa Ngampel, Kecamatan Balong, Ponorogo.
Kecelakaan tunggal ini terjadi saat mobil yang dikemudikan Supriyadi, warga Tonatan, Kecamatan Ponorogo ini melaju dari arah Ponorogo menuju Pacitan.
Ketika sampai di lokasi kejadian, mobil berpapasan dengan mobil lain dari arah berlawanan.
Karena kaget dan berusaha menghindari kecelakaan, mobil justru hilang kendali dan langsung menabrak pohon, hingga akhirnya masuk sungai.
Beruntung Supriyadi tidak mengalami luka serius.
Dari arah selatan ada mobil terus menghindari.
Mobil itu langsung nanjak ini.
Kemarin kan ini belum diuruk segini, setinggi ini.
Nggak tahu kalau kondisinya jalan memang kayak gini.
Kecelakaan juga terjadi di Kabupaten Nganjuk.
Seorang pengendara motor warga desa Teken, Kecamatan Loceret, tewas setelah motornya bersenggolan dengan sebuah minibus di Jalan Raya Nganjuk Kediri Minggu malam.
Kejadian berawal saat korban bersama tiga rekannya mengendarai sepeda motor.
Di tengah jalan, tiba-tiba motor korban oleng dan bersenggolan dengan minibus dari arah belakang.
Korban pun terjatuh dan tewas di lokasi akibat terlindas roda belakang minibus.
Sementara minibus yang sempat berhenti dan melihat korbannya tewas justru kabur.
Dari timur ke barat.
Itu kan dia.
Jatuh. Kesenggol Satria.
Langsung tes gitu aja.
Polisi menduga kecelakaan terjadi karena korban hilang kesadaran akibat mabuk bersama rekan-rekannya.
Polisi juga kesulitan meminta keterangan teman-temannya karena masih dalam keadaan mabuk.